Meski berulang kali dirazia, prostitusi terselubung masih saja terjadi di sejumlah daerah di Jawa Timur.
Di Surabaya, dua PSK yang tengah melayani pelanggannya secara sembunyi-sembunyi ditangkap petugas.
Sementara di Lamongan, 2 PSK di bawah umur diamankan petugas.
Dua orang wanita yang diduga pekerja seks komersial ini diamankan petugas.
Gabungan Polrestabes Surabaya dan Satpol PP Pemkot Surabaya.
Dalam razia penyakit masyarakat jelang bulan suci Ramadan.
Keduanya diamankan dari salah satu rumah berlantai dua di kawasan Sidokumpul, Surabaya.
Keduanya tak berkutik setelah petugas memergoki mereka sedang melayani tamu lelaki hidung belang di dalam kamar.
Dari dalam kamar, petugas menemukan barang bukti berupa alat kontrasepsi bebas pakai.
Petugas gabungan langsung melakukan penyegelan serta menetapkan dua tersangka.
Yaitu SRJ sebagai pencari pelanggan.
Dan KSN sebagai pemilik rumah.
Razia penyakit masyarakat juga digelar petugas gabungan Satpol PP, TNI, dan Polri.
Di Lamongan Rabu malam dengan sasaran warung remang-remang.
Saat dirazia, warung remang-remang Pasar Semando Babat Lamongan.
Petugas terpaksa membawa dua wanita penghibur yang masih di bawah umur karena tanpa disertai identitas.
Selain dijadikan pramusaji, diduga keduanya juga melayani pria hidung belang.
Meski sempat merengek dan menolak.
Keduanya tetap dibawa ke kantor Satpol PP Lamongan.
Sementara dari razia di sejumlah warung di kawasan stasiun kereta api.
Babat, petugas menemukan miras jenis arak.
Dari hasil temuan tersebut, petugas mendata pemilik miras.
Dan menyita seluruh miras yang berhasil ditemukan.